Pemerintah terus mempercepat program vaksinasi nasional dan untuk mengetahui bagaimana perkembangan terkini vaksinasi di Jakarta,
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Iwan Hermawan yang memantau jalannya vaksinasi di Puskesmas Kecamatan Matraman.
Selamat siang, Iwan. Ini apakah berdasarkan pantauan Anda, vaksinasi di sana ini sudah berlangsung dan bagaimana antusiasme warga hari ini, Iwan?
Antusiasme warga di sekitar kawasan Matraman di gedung Gramedia tempat saya berdiri saat ini memang cukup antusias. Ini terbukti paling tidak hingga pukul 11 dari
Semenjak dibuka sekitar pukul 8.30 dan sampai sekarang pukul 11.30, yaitu hanya sekitar 3 jam saja, itu sudah ada lebih dari 70 orang yang mendapatkan vaksinasi. Dan selain itu antusiasme juga ini dibuktikan dengan misalnya diperpanjangnya vaksinasi ini, karena awalnya memang vaksinasi di tempat ini hanya dijadwalkan sampai dengan pukul 11 saja.
Namun maksud kami sampai dengan tanggal 11, namun kemudian diperpanjang sampai dengan tanggal 30 Juni.
Dan di sini, di tempat ini targetnya memang hanya 100 orang per hari, tapi di seluruh wilayah Kecamatan Matraman ini sebenarnya ada beberapa sentra vaksinasi.
Seperti misalnya di SMP 7, di mana di tempat itu kuotanya itu lebih banyak, yaitu sekitar 300.
Orang per hari. Dan selain itu juga di instalasi-instalasi kesehatan di kawasan Matraman juga dilakukan vaksinasi.
Seperti misalnya di puskesmas ataupun di tempat instalasi kesehatan lainnya dengan kuota rata-rata mencapai 100 orang per hari.
Dan di gedung Gramedia ini sendiri sudah berlangsung selama 5 hari dan akan terus berlangsung sampai dengan tanggal 30 Juni.
Dengan rata-rata 100 orang perharinya kuotanya yang ditetapkan seperti itu.
Lalu Iwan, ini bagaimana proses pendaftarannya dan juga
Pengajuannya ini seperti apa agar masyarakat bisa mendapatkan vaksinasi?
Dan untuk kali ini berapa jumlah masyarakat yang ditargetkan akan menerima vaksinasi, Iwan? Ya, Nisa.
Untuk alur pendaftaran atau mendapatkan vaksinasi memang di tempat ini.
Intinya adalah semua orang yang berada di sekitar lokasi ini bisa mendapatkan vaksin di tempat ini ataupun di fasilitas lain di Kecamatan Matraman.
Jadi siapa pun, misalnya jika Anda sedang berbelanja di kawasan Gramedia.
Ini Gramedia Matraman ini ataupun misalnya pekerja-pekerja yang ada di sini.
Jika ingin mendapatkan vaksinasi bisa langsung mendatangi tempat ini dan cukup hanya bermodalkan KTP saja.
Dan bisa langsung mendaftar secara manual begitu secara tatap muka.
Mendaftar, kemudian setelah mendaftar dengan menggunakan KTP.
Kemudian di screening kesehatannya, kemudian mendapatkan vaksinasi.
Dan kemudian setelah itu dilakukan observasi.
Jadi memang tidak ada pendaftaran online terlebih dahulu seperti yang dilakukan sebelumnya.
Jadi siapa pun Anda jika memang berada di lokasi ini.
Berada di dekat lokasi ini di Jakarta, di Matraman ini.
Bisa mendapatkan vaksinasi, dan vaksinasi yang digunakan adalah AstraZeneca.
Sementara untuk kuotanya sendiri di tempat ini memang hanya 100 per hari saja.
Tapi memang seperti tadi sudah saya sebutkan bahwa di Kecamatan Matraman bukan hanya di Gedung Gramedia.
Tempat saya berdiri saat ini, jadi ada beberapa tempat lainnya seperti di SMP 7.
Serta di puskesmas atau instalasi kesehatan yang berada di sekitar Kecamatan Matraman.
Berarti bagi masyarakat begitu yang ingin divaksin bisa mendaftarkan dengan menggunakan KTP begitu.
Lantas Iwan, ini bisa dikonfirmasikah terkait vaksin ini untuk usia berapa dan juga siapa saja yang bisa menerima vaksinasi di sana?
Ya, tadi kami sempat berbicara dengan petugas vaksin di sini dan memang karena ini adalah vaksin dari AstraZeneca.
Maka yang bisa mendapatkan vaksin adalah pertama adalah dari syarat umurnya itu di atas 18 tahun begitu.
Dan selain itu tentu dilakukan screening untuk melakukan untuk peninjauan dulu kesehatannya.
Jika memang memenuhi syarat, tidak mengalami sakit.
Seperti batuk, demam, atau lain sebagainya.
Itu bisa melakukan, itu bisa mendapatkan suntikan vaksin dari AstraZeneca.
Dan setelah itu dilakukan observasi.
Dan selain dilakukan observasi juga dari petugas di sini juga menerangkan dan memberikan nomor-nomor kontak.
Ataupun obat-obatan jika nantinya diperlukan.
Karena seperti kita ketahui, vaksin AstraZeneca memiliki efek yang cukup lumayan.
Di antaranya kebanyakan mengalami demam, pusing, dan sebagainya.
Jadi petugas di sini setelah memberikan vaksin, mereka juga memberikan obat-obatan yang diperlukan.
Misalnya paracetamol bagi warga yang telah mendapatkan vaksin.
Selain itu juga diberikan nomor kontak bagi jika ada warga yang telah divaksin.
Namun mengalami efek yang jauh lebih berat seperti itu.
Dan untuk kuotanya sendiri memang disebutkan di sini hanya 100 orang per hari saja.
Dan siapa pun bisa melakukan vaksin di sini.
Baik itu pejalan kaki seperti biasa, pekerja kantoran di sekitar sini.
Bahkan jika mungkin Nisa juga belum mendapatkan vaksin, bisa mampir ke sini dan untuk mendapatkan vaksin.
Syaratnya cukup mudah.
Itu hanya KTP saja. Nisa.
Baik, tentunya kita harapkan agar proses vaksinasi di sana berjalan lancar dan juga targetnya segera terpenuhi begitu ya.
Terima kasih koresponden CNN Indonesia, Iwan Hermawan, atas laporan langsung Anda.